Presiden Joko Widodo memimpin peringatan Hari Kesaktian Pancasila di Monumen Pancasila Sakti Lubang Buaya, Jakarta Timur.
Presiden Jokowi yang didampingi Wapres Yusuf Kala tiba di tempat upacara sesaat sebelum upacara dimulai.
Acara dimulai pukul 8 Minggu pagi.
Peserta upacara terdiri dari berbagai elemen, mulai dari TNI, Polri, dan pelajar SMA, SMP, juga SD.
Jokowi bertindak sebagai inspektur upacara.
Hadir juga dalam upacara Ketua MPR Zulkifli Hasan, Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah, dan jajaran pimpinan DPD serta beberapa menteri Kabinet Kerja.
Selain itu, Panglima TNI, Kepala Staf dari Angkatan Darat, Angkatan Laut, dan Angkatan Udara serta Kapolri turut hadir mengikuti upacara.
Ketua MPR Zulkifli Hasan ditunjuk untuk membacakan teks UUD 1945.
Sedangkan Ketua DPD Osman Sabta Odang membacakan teks proklamasi.

Fahri Hamzah membacakan ikrar yang berisi sumpah setia pada Pancasila.